Raden, hidup lagi. Uyak-uyakan Raden.
Aduh, Raden. Berarti ada napasnya. Ya, hirup deui, Raden. Hidup lagi. Alhamdulillah. Berarti aku bisa menolongnya, Paman. Ya.
Raden, ada yang mencelakai babi ini.
Ya Allah, maafkan aku, Nyai. Aku kira kau aman di sini. Ternyata.
Raden. Jadi, Conggeng gagal menjalankan tugas. Sekarang Kian Santang masih hidup dan sebentar
Lagi tiba di Pajajaran. Ya, benar, Rai. Tapi ada
Masalah yang sangat begitu penting dibandingkan dengan masalah Raden Kian Santang, Rai. Justru ini.
Sangat lebih berbahaya, Rai. Masalah apa? Ada yang mengawasi gerak-gerik kita, Rai. Apa maksud Raka?
Tampaknya orang dalam istana Pajajaran sudah mulai mencurigai kita.
Baru saja aku dibuntuti oleh seorang bercadar merah di belakang istana Pajajaran.
Jurusku, jurus Cakrayuha.
Bagusnya tiba-tiba ada orang sakti datang menolongnya.
Gerakannya sangat cepat, Rai.
Bahkan aku tidak bisa melihat jurusnya.
Jadi Rai mencurigai orang tua itu.
Siapa lagi yang layak untuk dicurigai?
Dia sekarang sudah bebas dari penjara.
Dan pasti dia ingin menyelidiki tentang masalah racun itu.
Tidak apa-apa, Rai, tidak apa-apa.
Orang tua itu mencurigai kita, Rai.
Yang jelas, orang tua itu tidak akan bisa mendapatkan bukti tentang kita.
Jadi Rai, adikku tercinta Rai Kentring.
Tidak perlu khawatir.
Raka selalu saja meremehkan musuh.
Kali hampir saja celaka akibat kelakuan Raka.
Sudahlah, Rai, sudah.
Kita sebaiknya tidak perlu membahas yang sudah terlewatkan.
Tidak perlu, Rai.
Sekarang aku sudah mendapatkan rencana yang begitu menarik.
Manik.
kita bisa mulai menemukan rabu rabu

Aku
dan tapaknya mendapatkan selidiki
Besok pagi aku akan mengatakan ini pada Kanda Prabu.
Untuk menjalankan rencana kita.
sobat seberang kita
Nyai Ratu teh tidak ke mana-mana.
Nyai Ratu teh selamat, tidak apa-apa.
Hanya mengunjungi Syekh Nurjati.
Memang ada apa?
Nyai Ratu teh tidak tahu.
Kalau tadi ada orang jahat masuk ke istana.
Pakai cadar merah.
Sekarang teh para prajurit dikerahkan.
Untuk mencari orang jahat tersebut.
Omas teh takut.
Kalau Nyai Ratu jadi incarannya.
Nyomas, sudah tidak apa-apa.
Saya baik-baik saja kan, tidak kurang satu apa pun.
Sudah di sini kita aman ya.
Kalau Omas bersama Nyai Ratu.
Omas teh merasa nyaman.
Berikanlah aku kekuatan.
Untuk menjalani semua ujian ini.
Kuatkanlah aku ya Allah.
Dan berilah aku kesabaran.
Aku
yang terk consigi
Aku
Kita belum mendapatkan apa pun keterangan dari binatang ini.
Kita bisa melihat wujud aslinya.
Kita tahu siapa dia.
Dia sudah tewas.
Aku tidak bisa merubahnya lagi ke wujud manusia.
Berarti ada napasnya.
Ya hirup deui ya Raden.
Berarti aku bisa menolongnya, Paman.
Itu kan si
Kalau itu Ceu Dedeh.
Iya,
Tolong bantu aku.
Iya, siap, Raden.
Atas pertolongan Raden.
Tolong selamatkan Entis.
Romantis atuh dah.
Ini dia orangnya nih.
Kalian teh jangan kurang ajar di rumah saya.
Kalian sudah bersikap tidak sopan di rumah saya.
Dasar anak durhaka.
Ternyata yang selama ini melakukan pesugihan adalah kamu.
Kalian jangan nuduh sembarangan.
Pengen bukti?
Buktinya ada di rumah Pak Kuwu.
Babi ngepet itu ternyata ibu kamu.
Yang sudah kamu paksa untuk jadi babi ngepet.
Bukan saya pelakunya.
eh berubah apa lagi
ayo ajar dia
Hajar.
Sudah jahat sama emak.
Iya, emak udah maafin Entis.
Ah, giliran sekarang aja mau minta maaf sama emaknya.
Tahan emosi kalian.
Dia ini sudah menodai desa kita, Raden.
Dan dia sudah berperilaku syirik.
Dan dia berniat mau membunuh ibunya, Raden.
Emak udah maafin Entis.
Semoga Allah merahmati kalian.
Dan juga selalu menunjukkan jalan yang benar untuk kita semua. Amin.